Untuk mengapresiasi para konsumen setianya yang menjadi member, GLC mengadakan program tahunan.
Yaitu GLC Lucky Draw dan program baru GLC Race.
JNE menggelar GLC Award 2018 di hotel berbintang 5.
Dalam acara ini diumumkan pemenang GLC Race dan GLC Lucky Draw.
Yang diikuti 70 ribu member JLC di seluruh Indonesia.
JLC Rise merupakan program yang pertama digelar untuk mengapresiasi member.
Dengan nilai transaksi tertinggi dan member dengan jumlah pengiriman terbanyak.
Selama periode 1 November hingga 31 November 2017.
Hadiahnya terbilang spektakuler.
Mulai dari ponsel pintar, paket wisata ke Eropa,
Hingga sebuah mobil MPV.
Nilai total hadiahnya mencapai ratusan juta rupiah. Mengenai kans dia menang, ya mungkin ada, tapi kita nggak expect bahwa hadiah utama sih. Ya. Kalau Bu Cindy-nya usahanya di bidang online shop dan pengiriman paketnya saya tahu cukup rutin karena sampai truknya JNE tiap hari parkir.
Selain itu, member yang beruntung dalam lucky draw mendapatkan hadiah berupa paket wisata ke Disneyland Hong Kong.
Malaysia, motor, ponsel pintar, dan lain-lain.
Program ini berlaku untuk seluruh member dan diundi setiap tahun.
Presiden Direktur JNE Express Muhammad Feryadi mengaku,
Sejak program JLC diluncurkan tahun 2004.
Ini adalah salah satu cara kita untuk mengcapture.
Siapa customer-customer kita sebenarnya yang reguler mengirimkan kirimannya melalui JNE.
Ini kita catat, kemudian ini kita berikan kartu.
Sehingga pada saat mereka bertransaksi gitu ya, mereka akan mendapatkan poin.
Poin ini kemudian yang mereka bisa redeem dengan hadiah-hadiah gitu ya.
Dalam acara tersebut juga dilakukan kontrak kerjasama JNE dengan KoinWorks.
Perusahaan penyedia dana pinjaman untuk mendukung kebutuhan modal usaha para member GLC.
Dan kerjasama dengan perusahaan charter helikopter Helicity.